Presiden Joko Widodo menganugerahi gelar pahlawan nasional kepada empat tokoh yang dianggap berjasa besar bagi bangsa Indonesia.
Gelar pahlawan nasional diterima oleh para ahli waris masing-masing tokoh di Istana Negara pada Kamis pagi.
Empat tokoh yang mendapat gelar pahlawan nasional adalah almarhum Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid.
Seorang tokoh Islam berpengaruh dari Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Gelar pahlawan nasional juga diberikan kepada almarhum Sultan Mahmud Riayat Shah, pemimpin tertinggi Kerajaan Riau Lingga, Johor Pahang.
Kemudian almarhumah Malahayati, perempuan pejuang dari Kesultanan Aceh.
Malahayati merupakan seorang laksamana laut wanita pertama di dunia saat itu.
Yang merancang strategi perang melawan Portugis dan Belanda di Laut Aceh.
Dan yang terakhir adalah Lafran Pane dari Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang dikenal sebagai pendiri Himpunan Mahasiswa Islam pada 5
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009.
Menyebut syarat utama pemberian gelar pahlawan nasional didasari kepada upaya para tokoh yang telah gugur.
Meninggal dunia dalam merebut, mencapai, mempertahankan.
Serta mengisi kemerdekaan Republik Indonesia.
Kan ada satu istilah ya, bahwa bangsa yang besar adalah bangsa yang dapat menghargai jasa para pahlawannya.
Sehingga peringatan Hari Pahlawan itu bukan sekedar kita.
Doa, bukan sekedar kita upacara-upacara.
Atau pertemuan-pertemuan. Tetapi yang terpenting adalah bagaimana kita bisa mengambil manfaat.
Bahwa negara ini ada karena perjuangan para pahlawan.
Saya mengharap sekali kalau pemerintah mau mengangkat nama Laksmana itu.
Mendirikan sebuah museum ya, atau pendidikan sekolah admiral.
Buat di Indonesia ini, barangkali di Aceh.
Juga supaya banyak pengikut-pengikutnya yang bisa mengikuti jejak dari Laksmana Kamalaya.